Ada destinasi wisata baru di Sukabumi, Jawa Barat, yaitu objek wisata Karangpara di Kampung Padaraang.
Di sana ada jembatan hati dan jembatan cinta yang menarik minat wisatawan yang tengah menghabiskan waktu libur panjang.
Objek wisata karang yang berada di Desa Kebonmangu, Kecamatan Gunung Guru ini berjarak sekitar 10 km dari pusat kota Sukabumi.
Pengunjung dikenakan tarif Rp2.000 per orang.
Dari pintu masuk, pengunjung harus menapaki tanjakan anak tangga.
Setelah tiba di atas, pengunjung akan dimanjakan pemandangan Sukabumi dan Pajampangan dari ketinggian.
Di setiap sudut tempat ini ada hamparan batu karang yang bentuknya menyerupai beragam bangunan seperti masjid, hiu, atap goa, dan lainnya.
Pengelola juga menyediakan jembatan hati dan jembatan cinta yang menjadi salah satu tempat favorit pengunjung untuk berfoto.
Karang-karangnya juga. Itu aja sih.

Pegunungan.

Cuacanya juga mendung-mendung begini, apalagi sejuk lah.
Untuk perjalanan sih sangat menantang ya.
Jalan-jalannya bergelombang sama berbatuan kerikil gitu.
Ada keunikan sendiri nggak, Pak?
Tempat ini?
Keunikan sih cuma ya karang.
Karang sih, karang-karangnya bagus dah.
Tempat wisata seluas 12 hektar ini baru dikelola masyarakat sekitar 4 bulan yang lalu.
Dulunya lokasi Karangpara adalah bekas pertambangan kars.
100%. Biasanya kalau hari bulan puasa ya, paling-paling orang ratusan.
Kalau sekarang malah ribu.
Hampir 2.000.
2010.
Ini dari mana aja, Pak, pengunjung?
Pengunjungnya ada aja, yang lokal juga ada.
Dari Sukabumi, dari Jakarta, Bandung, ada juga dari Batam.
Pemandangan alam, hamparan batu karang, dan udara yang sejuk membuat objek wisata Karangpara ini disenangi para warga yang ingin melepaskan diri dari hingar-bingar perkotaan.
Anza Suseno, Sukabumi.